Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan meminta masyarakat tidak menilai kinerja Komisi Pemberantasan Korupsi dari jumlah tersangka pelaku yang ditangkap.
Ia menyebut strategi yang hanya berfokus pada penindakan menangkap koruptor kampungan.
Luhut menyampaikan hal tersebut dalam sebuah diskusi di kantor KPK Jakarta Selatan.
Menurut dia, ekonomi digital seperti e-katalog dan sistem logistik nasional yang selama ini dibangun KPK dinilai telah membantu mengurangi potensi orang melakukan korupsi.
Maka, banyaknya operasi tangkap tangan menangkap tersangka pelaku korupsi tidak pantas dijadikan tolok ukur kinerja KPK.
Menurut Luhut, keberadaan sistem elektronik telah membantu negara menghemat ratusan triliun rupiah.
Ia juga berharap masyarakat mengetahui data tersebut dan tidak berfokus pada penindakan saja. Kami ingin sedikit cerita mengenai Itu dilihat, jangan drama-drama tadi yang ditangkap Pak KPK mesti kalau kurang jumlah ditangkap.